Eh, apaan tuh?
Bukannya udah dibuang sama Mami?
Kok bisa ada di sini lagi?
Jumai. Maaf ya bapak-bapak, ibu-ibu, saya teh mau tanya.
Ada yang tahu nggak ya ini teh apa?
Itu teh.
Gangsing itu, Bu.
Saya oge mengira ini teh pasti gasing.
Tuh kayak Pak Rete gitu.
Itu gak siang tengkorak.
Ada anak yang meninggal tidak wajar.
Lalu salah seorang di kampung itu.
Sengaja mengambil tengkoraknyo.
Itu buat dijadikan gasyang.
Nah, gasyang itu bukan sembarang gasyang.
Baco mantranyo.
Maka yang nerimanyo.
Iku akan cilako.
Mantranya begini.
Gasiang batali joken kapan.
Udah Uni jangan diterusin lagi.
Nanti kalau kita kencing jurigan gimana?
Pak Rete duluan biasanya yang kena.
Ya jangan atuh.
Nak rancang ko.
Iya, maaf Pak RT.
Aduh, rancak bana iko ah.
Jadi berasa di rumah makan Padang.
Itu nama hari, Pak Rete.
Wah, berarti ada yang sirik sama Bu Ranti.
Hati-hati tuh, Bu.
Iya tuh, Bu.
Buktinya Bu Ranti dikirim kayak gitu.
Ih, serem ya.
Tapi bapak-bapak sama ibu-ibu, saya teh nggak percayalah sama yang kayak gitu-gituan.
Nah, soalnya sekarang ini teh kan udah zaman serba teknologi, internet di mana-mana.
Masa sih kita masih percaya sama gini-ginian, itu mah tahayul.
Tak tontong balagai jauh.
Artinya apa, Pak Rete?
Selamat makan siang.
Ini mantar mau saya buang aja, bikin ribet.
Bu, bu, bu, jangan, jangan.
Ah, ini teh malah jadi bikin ribet.
Udah buang aja.
Daripada ribut-ribut.
Lapar nih ngomongin Padang dari tadi.
Kok Pak Rete jadi lapar sendiri?
Nih.
Ah, Adam lapar.
Lapar melulu kamu mah.
Yaudah sana pulang.
Mangga bapak-bapak, ibu-ibu.
Nih, gimana tuh kalau dibuang?
Udah banyak makan korban nggak?
Ali sama Rafa tunggu dulu ya di sini.
Mami mau buang aja nih gasing.
Daripada bawa masalah wae.
Kita tuntaskan masalah.
Ali mau ke rumah Bella ya, mau belajar bareng.
Eh, Rafa mah di rumah aja, jangan ikut ikutan sama Kak Ali.
Kali kan mau belajar sama Kak Bella.
Dah, Ali berangkat dulu ya, Mi.
Ya udah hati-hati ya, Li.
Eh, Pak Rete. Eh, Bu Dewi kok berdua sama Pak Rete?
Cie, jangan-jangan jodoh nih.
Apaan orang nganterin dia nih mau ngambil jahitan?
Ih, kok tumben dianterin? Emang Bu Dewi gak bisa sendiri?
Berhenti ah.
Bisa aja Bu Ranti ini. Oh, enggak tahu. Nggak salah. Si Bu Ranti.
Gang Sindang Korak. Bukannya udah di.
Sama Mami, kok bisa ada di
Sini lagi.
Berhasil membuat tali.
Jikonyo lalok, tolong jagokan. Jikonyo tagak, suruah bajalan.
Si Ali dikejar apaan tuh?
Takut, Bang.
Ah, gitu aja takut lo.
Makhluk apaan itu?
tuh tuh tuh
tuh tuh tuh
Ini Ibu Budi.
Ini Bapak Budi.
Sepeda kamu mana?
Kayaknya abis kejar maling deh.
Sepedanya aku tinggal.
Tadi aku lihat ada anak tengkorak.
Tumben nih, biasanya kamu paling berani.
Sekarang kenapa paling penakut ya?
Aku aja ngeliatnya serem banget.
Nggak usah diingetin lagi.
Mendingan kita belajar aja yuk.
Udah, aku balik aja deh.
Saya dengar anak-anak digangguin itu ya apa?
Gangsing tengkorak itu.
Tapi ya saya emang gak percaya deh sama yang gitu-gituan.
Udah abad 21, zaman internet.
Ngapain percaya sama yang gituan?
Pasti ini dikirim sama si Rini.
Saya aja dulu usaha.
Padahal saya usaha tuh lebih maju daripada si Rini.
Sekarang jadi bangkrut.
Tuh gara-gara dikirim itu tuh.
Apa gasing tengkorak itu.
Kalau emang iya.
Berarti si Neng Rini teh tega ya?
Padahal saya teh langganan sama dia udah lama loh.
Dia juga udah deket sama keluarga saya.

Bu Ranti itu harus hati-hati sama si Rini itu.
Maksudnya Pak Rete?
Bu Ranti sama Bu Rini lagi pakai truk alias lagi ada gesekan.
Nah, coba dipikir-pikir.
Itu ada korelasinya.
Udah diatur itu permainan.

saya gak quer betrun
bisa ke elah dipian

apa yang mana dengan itu